Terkait baju Lebaran, Indonesia memiliki potensi besar menjadi pusat busana muslim dunia.
Ini terbukti dengan banyaknya event skala nasional yang digelar di berbagai kota.
Surabaya salah satunya.
Sejumlah desainer sukses mengenalkan koleksi busana muslim terbaru bertajuk Ramadan Runway.
Menjadi pusat mode busana muslim dunia bukan hal mudah.
Namun Indonesia dirasa memiliki modal yang cukup untuk menyambar titel tersebut.
Sebagai negara dengan populasi muslim terbesar di dunia dan banyaknya perancang busana muslim.
Membuat Indonesia berpotensi menjadi kiblat fashion muslim dunia.
Untuk mewujudkan hal ini, digelar ajang peragaan busana muslim, salah satunya di Surabaya.
Bertajuk Ramadan Runway.
Sembilan desainer dari APMI Jawa Timur plus satu desainer tamu sukses mengenalkan koleksi busana muslim terbaru.
Di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya pada 2 dan 3 Juni.
Pada hari pertama, desainer yang ikut serta.
Adalah Dwi Adi Kusuma, Yeni Riz, Lilik Suharyati, Lia Afif, dan Emran Nawawi.
Sedangkan hari kedua diikuti Gita Orlin, Lita Berlianti, Ulfa Mumtaza, Yuyu Nurmaisyah, dan satu desainer tamu.
Tema yang digunakan pun beragam.
Untuk tema Ramadan Runway kali ini saya ambil tema GeoRed dari kata Geometric Red.
Jadi itu dari keindahan garis tegak lengkung, tegak lurus dari motif-motif geometris.
Inspirasi dari boneka Barbie, tapi saya terinspirasi dengan warna-warnanya itu.
Gelaran busana muslim bertajuk Runway Ramadan ini semakin istimewa karena juga diikuti oleh desainer tamu Obib Nahrawi.
Yang juga merupakan istri Menpora Imam Nahrawi.
Kali ini, ia menampilkan 10 karya busana muslim yang diilhami konsep ala Turki bertema harim.
Jadi temanya Ramadan, kita lebih kepada yang soft, makanya saya pilih warna yang nude begini.
Jadi kemudian saya ambil.
Kombinasi dari sutra, bahan-bahan sutra Turki.
Acara yang menjadi agenda rutin tahunan ini merupakan salah satu upaya untuk menegaskan industri fashion muslim Indonesia patut dijadikan sumber inspirasi.